Kita ke informasi lain, Partai Gerindra mengisyaratkan pertemuan rekonsiliasi Jokowi dan Prabowo pasti terjadi, hanya tinggal mencocokkan waktu keduanya.
Gerindra juga mengakui Prabowo mengajukan syarat islah, yakni pemulangan Rizik Syihab dan pembebasan sejumlah tokoh pendukung Prabowo yang ditahan kepolisian.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani mengakui komunikasi terus dijalin untuk merealisasikan pertemuan Jokowi dan Prabowo.
Menurut Muzani, pertemuan keduanya bisa terjadi lebih cepat atau menjelang pelantikan Presiden 20 Oktober mendatang.
Muzani menegaskan tidak ada syarat lain yang diajukan Prabowo untuk islah dengan Jokowi.
Prabowo hanya meminta pemulangan Rizik dari Arab Saudi dan pembebasan tokoh pendukungnya dari sejumlah kasus.
Selain itu, Gerindra belum memutuskan sikap politik untuk menjadi oposisi atau berkoalisi 5 tahun mendatang. Kampanye sedang saling.
Mencocokkan waktunya ya. Tapi tidak dalam bulan Juli ini? Bisa lebih cepat di bulan-bulan ini bisa agak lambat. Tapi yang pasti saya terus terang belum bisa memperkirakan karena keduanya kesibukannya sangat padat sekali.
Islah yang sekarang harus dilakukan itu harus meniadakan dendam.
Harus meniadakan bahwa saya pemenang, kamu yang kalah. Saya penguasa, kamu yang dikuasai. Saya yang benar, kamu yang salah, dan seterusnya.
Sehingga islah itu tidak akan terjadi kalau dendam yang seperti itu masih terjadi.
Atau rekonsiliasi tidak mungkin terjadi kalau kemudian suasana dan pikiran itu juga terjadi.
Oleh karena itu suasana itu harus diredakan, harus dikendorkan sehingga islah itu menjadi sesuatu yang kuat terjadinya.
Rekonsiliasi itu bukan sekedar lip service.